Kalau sampai Elsa denger.
Kronologisnya seperti apa.
Pada saat kecelakaan, Andin. Kalau gitu saya permisi dulu. Terima kasih ya. Sampaikan salam sama keluarga, Pak ya. Ya. Terima kasih banyak.
Atas bantuannya. Alhamdulillah sekarang.
Kakinya untuk digerakkan.
Kalau udah enakan.
Bapak istirahat aja.
Saya mau mempersiapkan.
Saya harus ganti baju.
Untuk jemput Ibu Elsa.
Saya yang menjemput.
Istri saya.
Mama gak bisa, Noh.
Tapi kan Mama tahu masih ada aku di sini, Ma.
Mama juga harus kuat, Ma.
No, Mama gak kuat lagi, No.
Mama gak bisa ditinggalin papa seperti ini.
Mama gak sendiri, Ma.
Makanan aku juga, Ma.
Aku yang akan nemenin mama.
Sehidup sesurga. Sungguh.
Kata-kata yang manis dari Ibu Chandra untuk suaminya.
Kata-kata yang tidak pernah diucapkan oleh ibu.
Kita nggak punya memori yang indah.
Tidak ada memori yang ingin kita ingat lagi.
Sepertinya itu orangnya deh.
Kami diminta Pak Amar untuk mengantarkan Bapak dan Ibu ke lapas Ibu Elsa.
Saya aja ke sana biar istri saya.
Di sini aja.
Aku ikut. Boleh. Elsa pasti butuh aku, Pak.
Bentar.
Silakan.
Baik, Papa aja yang berangkat ke sana ya.
Aku harus dampingin Elsa.
Aku yakin Elsa butuh aku.
Ya udah kita pamit.
Sekolah dulu.
Ada Bu Rosa yang jagain Andin.
Seenggaknya kita pamit sebentar sama Andin.
Biar Andin tahu kita ke mana.
Enggak usah, Pak. Yuk.
Kita langsung ke lapas aja ya.
Pada saat kecelakaan.
Keisha duduk bersama Andin di jok belakang.
Kita buat laporan.
Biar bisa kita kirimkan langsung ke kantor.
Dua orang dewasa.
Satu laki-laki dan satu perempuan.
Anak-anak sedang dalam perawatan.
Untuk mobil kedua.
Korban tiga orang dewasa dan satu anak-anak.
Dan yang meninggal ada dua orang.
Satu dewasa, satu anak-anak.
Dan diketahui yang meninggal itu.
Sopir, dan anak-anak umur 2-3 tahun.
Hasil olah TKP di mobil kedua.
Tidak ditemukan BBK.

amir dipastikan anak itu tidak ada bimbi karset
Itu dipangku oleh wanita korban luka yang paling ringan.
Oh, ternyata korban yang anak kecil itu meninggal.
Bersama wanita yang paling ringan lukanya.
Berarti dia satu-satunya yang masih sadar.
Dan masih sadar.
Keisha duduk bersama Andin waktu di dalam mobil.
Bukan berarti kamu nyalahin Andin kan?
Aku gak nyalahin siapa-siapa.
kalo sampe elsa denger kronologi sih seperti apa
Kalau sampai Elsa denger kronologisnya seperti apa.
Apa.
pada saat kecelakaan
Pada saat kecelakaan.
duduk bersama dengan keisha
Duduk bersama dengan Keisha.
Tapi kondisi Andin yang paling ringan dan dia selamat.
Aduh, tapi Andin harus dikasih tahu. Papa paham juga maksud Mama.
Semoga Mama atau Elsa gak berpikir yang macam-macam.
Kita berangkat ya.
Pak, tadi saya sudah mampir ke rumah Bapak untuk mengambil berkas yang tentang Ibu Elsa seperti yang Bapak minta.
Makasih ya.
Ini juga ada titipan dari ibu.
Katanya baju ganti untuk Bapak.
Kalau kamu harus direpotin sama ibu.
Padahal saya nggak pesen.
Ibu emang perhatian banget sih sama saya.
Di dalam sini selain ada baju ganti,
Saya juga sudah siapkan untuk
Breakfast praktis untuk Bapak.
Ibu juga yang ngasih?
Enggak, Pak, itu personal dari saya.
Karena saya tahu mungkin Bapak sementara sibuk. Siapa suruh?
Saya rasa mungkin itu salah satu tanggung jawab dari saya, Pak.
Karena saya harus melihat Bapak dalam keadaan yang produktif.
Jadi saya mungkin.